Kita sedang menyusun sebuah regulasi di mana siapa pun yang terpapar COVID positif.
Maka yang bersangkutan harus mengikuti isolasi yang diselenggarakan oleh pemerintah.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan berencana menjadikan Wisma Atlet sebagai tempat perawatan bagi pasien COVID-19 dengan gejala ringan.
Sementara pasien dengan gejala sedang hingga berat akan dirawat di rumah sakit.
Dengan regulasi ini, maka Pemprov DKI Jakarta akan meniadakan isolasi mandiri bagi pasien COVID-19 dengan gejala ringan.
Pada awal bulan September, Jakarta memiliki lebih dari 42.000 kasus positif.
Dan lebih dari 13% di antaranya harus melakukan isolasi mandiri.
Ditambah dengan catatan ada sekitar penambahan 500 hingga 1.000 kasus setiap harinya selama bulan Agustus lalu.
Wisma Atlet yang akan dijadikan tempat isolasi mampu menampung
24.000 orang.
Kini lebih dari 1.000 pasien tengah menjalani rawat inap di rumah sakit darurat tersebut.
Menurut Ikatan Dokter Indonesia, kebijakan peniadaan isolasi mandiri ini seharusnya dilakukan pada awal pandemi.
Syaratnya, ruangan isolasi harus dalam kondisi yang baik sehingga pasien tidak stres selama karantina.
Walaupun terlambat, tapi sudah ada niat seperti itu, kami akan mendukung itu.
Tetapi dengan syarat satu adalah jangan sampai.
Penyediaan isolasi mandiri itu ala kadarnya.
Karena bagi pasien COVID-19, penderita COVID-19, itu tingkat stresnya sangat tinggi sekali.
Penderita kalau terkena COVID-19 biasanya keluarganya juga positif, kan gitu.
Sehingga nanti ruang isolasi mandiri itu juga bisa mencakup untuk keluarganya dalam satu ruangan, kan begitu.
Di tengah dilema keterbatasan tenaga serta fasilitas medis,
Pemprov DKI Jakarta masih berharap peniadaan isolasi mandiri mampu mengurangi klaster rumah tangga pada penyebaran virus corona.
Noras Pasia, Kurnia Yuniarwan, Jakarta.